Tengah, polisi menyita dua proyektil senapan angin yang diduga digunakan oleh pelaku penembakan di Magelang, Jawa Tengah.
Dan satu proyektil diambil dari baju korban, satu proyektil lainnya ditemukan di lokasi di sekitar penembakan.
Penembakan terjadi sejak awal April di sejumlah lokasi, yakni Jalan Pemuda atau kawasan Pecinan, Jalan Ikhlas, dan Jalan Tidar.
Ya, untuk membantu pengungkapan kasus ini, tim dari Laboratorium Forensik Polda Jawa Tengah akan diturunkan di beberapa lokasi penembakan.
Hingga Rabu 27 April, korban yang melapor ke kepolisian Resor Magelang sudah ada 13 orang, mayoritas adalah perempuan.
Itu ada beda, tapi itunya sama. Apa namanya? Bentuk-bentuknya. Apa itu namanya? Diameternya lah, yaitu keluar dari peluru itu bisa sama. Berarti dimungkinkan pelaku sama juga, Pak? Nah, ini yang sedang kita ungkap, Mas. Iya. Nah, mudah-mudahan sama dan kita tidak terlalu berat.